Guna menjaga momentum pertumbuhan investasi, pemerintah melalui Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menegaskan.
Tidak ada yang boleh menghambat investasi.
Luhut juga tak segan-segan akan membuldoser orang-orang yang mempersulit investasi di Indonesia.
Ya, saya terus terang sebagai yang paling tua di ruangan ini saya pikir.
Saya tidak akan rela melihat kalau ada yang mempersulit itu.
Dengan segala kemampuan yang ada sama saya pasti bulldozer.
Karena saya mempertaruhkan apa momentum yang sudah baik ini tidak boleh dihambat oleh siapa pun.
Saya garis bawahi, tidak mau ada satu orang pun yang menghambat.
Karena apa? Ini bukan pekerjaan baru hari ini, bukan setahun ini.
Sudah berjalan selama 8 tahun kita rawat sampai pada titik ini.
Jadi jangan sampai ada.
Conflict of interest. Saya ulangi, conflict of interest yang kita buat.
Saya akan turun dengan kewenangan saya untuk membuat Anda susah.
Kalau Anda bermain-main dengan itu tadi.
Jadi saya titip betul itu.
Tapi kalau Anda berbuat salah, yang menurut saya juga akan ikut nanti bulldozer Anda.
Karena Anda membuat negeri ini susah.
Dalam keadaan ekonomi susah sekarang ini.